Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan melakukan pertemuan dengan Menteri Perdagangan dan Industri India Piyush Goyal di New Delhi, India.
Pertemuan ini membahas penguatan kerjasama antara kedua negara di lima sektor, yaitu teknologi informasi, kesehatan, tekstil, furniture, pendidikan, dan sumber daya manusia.
Pertemuan antara Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Menteri Perdagangan dan Industri India Piyush Goyal dilakukan di kota New Delhi, India pada Selasa.
Pada kesempatan itu, Mendag membahas penguatan kerjasama di lima sektor, yaitu teknologi informasi, kesehatan, tekstil, furniture, pendidikan, dan sumber daya manusia.
pertemuan antara menteri perdagangan zulkifli hasan dan menteri perdagangan dan industri india piyush goyal dilakukan di kota new delhi india pada selasa
pertemuan antara menteri perdagangan zulkifli hasan dan menteri perdagangan dan industri india piyush goyal dilakukan di kota new delhi india pada selasa
pertemuan antara menteri perdagangan zulkifli hasan dan menteri perdagangan dan industri india piyush goyal dilakukan di kota new delhi india pada selasa
Pertemuan itu dibahas upaya peningkatan kerjasama perdagangan Indonesia-India agar bisa menembus angka 50 miliar dolar Amerika pada 2025. Mendag menyambut baik minat pengusaha India untuk semakin meningkatkan investasi India di Indonesia yang meningkat 158% pada 2022 dibandingkan tahun sebelumnya. Selama lawatannya ke India, Mendag Zulhas juga
pertemuan antara menteri perdagangan zulkifli hasan dan menteri perdagangan dan industri india piyush goyal dilakukan di kota new delhi india pada selasa